Dan untuk mengetahui penyebab melambatnya dari penjualan otomotif.
Tahun ini sudah tersambung bersama kami melalui sambungan telepon.
Ketua Umum Gaikindo Yohanes Nangoi. Selamat sore, Pak Yohanes.
Selamat sore, Pak.
Pak Yohanes, apa penyebab melemahnya penjualan otomotif?
Apakah karena memang tren pada saat Lebaran saja?
Yang memang kalau saya lihat data dari Gaikindo terus menurun.
Pada saat bulan Ramadan dan juga Lebaran.
Atau justru memang daya beli masyarakat yang saat ini cukup melambat?
Begini, kalau kita lihat bahwa Lebaran kan setiap tahun itu maju.
Sekitar 2 minggu setiap tahun ya Pak ya.
Sehingga dan selama Lebaran itu biasanya penjualan otomotif menurun.
Karena orang akan sibuk dengan aktivitas mereka masing-masing.
Dan kemudian konsentrasinya bukan pada beli mobil.
Tapi kepada silaturahmi dan segala macam.
Sehingga biasanya pada saat bulan Lebaran itu akan turun.
Dan kalau kita bandingkan dengan tahun lalu.
Sebetulnya sampai dengan akhir bulan Juni.
Data ini belum sepenuhnya terkumpul karena masih ada satu merek yang masih belum komplit.
Kami perkirakan.
Kalau kita lihat memang secara 6 bulanan dibandingkan dengan periode yang sama pada tahun sebelumnya.
Itu memang terus meningkat.
Namun bagaimana dengan target dari 1,1 juta unit yang ditargetkan oleh Gaikindo pada tahun ini?
Ada peningkatan juga dibandingkan dengan tahun-tahun sebelumnya.
Apakah akan tercapai?
Kalau kita lihat tahun lalu pencapaian penjualan total satu tahun adalah 1.060.000.
Kami perkirakan tahun ini harusnya bisa bertumbuh.
Mencapai 1.100.000.
Dari 1.060.000 menjadi 1.100.000.
Kalau kita lihat sampai dengan pertengahan tahun atau bulan Juni ini, penjualan sudah mencapai 533 ribu atau 534 ribu.
Dan biasanya di dalam paruh waktu kedua atau semester kedua, second half, itu market lebih kuat daripada first half.
Sehingga kalau kami melihat harusnya angka
1,1 juta masih cukup aman.
Dan kemudian kita juga lihat pada nanti rencana pada Gaikindo Indonesia International Auto Show yang insya Allah akan kita selenggarakan tanggal 10 sampai 20 Agustus.
Harusnya akan lebih dari 40 kendaraan akan kita launching, harusnya bisa menambahkan penjualan atau mendongkrak penjualan pertengahan tahun kedua ini, Pak.
Sehingga 1,1 harusnya masih confidence kami bisa dicapai.
Oke, masih confidence, masih percaya diri Pak ya.
apalagi kalau kita lihat
Dari target pertumbuhan ekonomi ini jauh lebih tinggi dibandingkan dengan pencapaian di tahun 2016, yaitu di angka 5,2%.
Sehingga Anda sangat optimistis untuk penjualan mampu menembus level 1,1 juta unit, Pak Yohanes.
Oke, Pak Yones, kalau kita berbicara tentang tren dari otomotif, kita fokus ke mobil terlebih dahulu.
Akan seperti apa? Anda mengatakan bahwa akan ada sekitar 40 mobil baru di launching pada saat GIIAS nanti.
Akan seperti apa trennya untuk teknologinya mungkin?
Gini, jadi pemerintah telah mencanangkan untuk kita mulai memasuki.
Jadi otomatis mobil para APM ataupun agen pemegang merek sedang mencoba untuk memperbaiki kondisi ini dengan teknologinya bahwa kendaraan-kendaraan yang akan kita launching dalam beberapa tahun ke depan sudah harus bisa Euro 4 sesuai dengan arahan pemerintah.
Tapi kendaraan kendaraan itu lebih mengarah kepada kendaraan hemat bahan bakar dan juga kendaraan kendaraan yang emisi gas buangnya lebih bersih.
Ke arah sana Pak kira-kira.
Oke, dari tipe sendiri Pak, apakah sedan atau justru tipe lain?
Yang akan masih menjadi primadona untuk tahun ini?
Sesuai dengan kondisi saat ini dan peraturan pemerintah mengenai kebijakan fiskal, maka kendaraan-kendaraan yang masih mendominasi market di Indonesia, saya rasa masih kendaraan SUV, MPV, dan gitu, Pak.
Oke, kalau kita bergeser ke motor, sekarang untuk penjualan cukup dalam.
Dalam 6 bulan terakhir ini bahkan menyentuh level terendah dalam 8 tahun terakhir.
Apakah ini bisa dikatakan market untuk motor sudah sangat jenuh?
Gini Pak, sebetulnya motor bukan bidang saya karena saya di mobil.
Tapi proyeksi Anda dari sektor otomotif, Anda melihatnya seperti apa?
Tapi kalau kita lihat, itu kita bisa lihat bahwa negara Indonesia itu di drive ataupun dikendalikan oleh komoditas, Pak.
Komoditas itu batu bara, mining maupun yang namanya.

Jadi kalau komoditas ini melemah, otomatis yang namanya pendapatan.
Kan orang-orang di daerah juga terpengaruh.
Sehingga biasanya itu mempengaruhi penjualan sepeda motor.
Dan juga mobil-mobil nantinya akan terpengaruh tapi dalam jangka panjang.
Biasanya ke sana Pak, motor kena duluan.
Oke, sehingga Anda memperkirakan untuk penjualan motor akan terus melemah sampai nanti harga komoditas pulih kembali, seperti itu?
Biasanya akan begitu, Pak.
Tapi kembali saya bukan di bidang itu.
Mungkin bisa ditanyakan rekan saya Pak Yohanes Loman sebagai Ketua Umum IC.
Tapi kalau saya lihat analisa kami begitu, Pak.
Oke, kalau kita lihat dari tren penjualan mobil yang terus meningkat secara 6 bulanan.
Melihat adanya gelaran auto show seperti ini.
Bagaimana hal ini bisa menunjang penjualan?
Gini Pak, kalau kita lihat walaupun ajang GIIAS itu bukan untuk.
Berjualan, tapi biasanya GIIAS itu dihubungkan dengan penjualan.
Nah, tahun lalu contohnya di dalam GIIAS tahun 2016.
Kami berhasil membukukan penjualan lebih dari 20 ribu kendaraan.
Nah, kemudian dengan penjualan nilai total sekitar 6 triliun lebih.
Jadi harusnya kalau kita melihat walaupun ini bukan target,
Tapi harusnya 2017 akan lebih baik daripada tahun lalu.
Oke, untuk pabrikan dan juga.
Market share kalau kita lihat Honda ini tahun 2016 lalu.
Mencapai rekor tertinggi penjualan selama di Indonesia.
Apakah Anda melihat tahun ini Honda juga akan masih mencetak rekor tertinggi lagi?
Oke, buat kami Pak, terus terang permainan masih ada di MPV SUV.
Jadi siapa yang lebih bermain di kendaraan bawah,
Apalagi MPV, terus kendaraan-kendaraan yang namanya LCGC.
Itu yang akan lebih banyak penjualannya.
Kalau kami lihat Toyota.
Itu akan bersaing ketat di kendaraan-kendaraan kelas begitu.
Dan saya lihat ya itu tinggal masing-masing adu strategi dalam hal marketingnya, Pak.
Oke, marketing seperti apa yang saat ini dibeli masyarakat?
Apakah hanya murni diskon saja?
Atau justru ada cara cara lain untuk mendongkrak penjualan mobil dari Anda sendiri?
Yang paling utama kalau menurut saya adalah dari model, teknologi.
Kemudian yang namanya harga.
Ketua Umum Gaikindo sudah bergabung bersama CNN Indonesia Business.